Jangan terima cincin itu.
Dokter Panji ingin memiliki kamu seutuh.
Karena jantung yang ada dalam tubuh kamu itu.
Adalah jantung milik tunangan Dokter Panji. Ada sih. Dokter Panji, dokter. Dokter gawat, dokter harus kembali ke
Jadi orang yang sudah mendonorkan jantungnya untuk Aida bernama Meidy.
Loh, ini kan foto dokter Panji. Kok dia bersama dengan pendonor jantung?
Jadi, orang yang sudah mendonorkan jantungnya untuk Aida adalah tunangan Dokter Panji.
Sepertinya Aida nggak tahu masalah ini.
Aksan, apa kamu tahu orang yang udah donorin jantungnya buat Aida?
Enggak, Bu, aku nggak tahu.
Aida juga nggak tahu siapa yang udah ngedonorin jantung itu.
Jadi selama ini Dokter Panji merahasiakan.
Kalau jantung yang didonorkan pada Aida adalah jantung milik tunangannya.
Dan Dokter Panji bersikap baik pada Aida selama ini.
Karena jantung tunangannya ada pada Aida.
Informasi ini bisa berguna untuk aku sewaktu-waktu.
Aku bisa gunakan informasi ini.
Kok kamu ada di sini, San?
Aku pengen ngomong sesuatu sama kamu.
Perasaan kamu ke dokter Panji.
Itu seperti apa.
Apa kamu betul-betul mencintai Dokter Panji?
Kok kamu nanya gitu sih, San?
Kamu deket banget sama dia.
Sampai kamu gak sadarkan diri.
Kamu manggil-manggil nama dokter Panji.
Apa segitu berartinya?
Dokter Panji di hati.
Tolong kamu jawab yang jujur.
Aku nggak tahu, San.
Tapi setiap aku deket sama dokter Panji,
Rasanya aku deg-degan terus.
Tapi aku sendiri bingung sama apa yang aku rasain.
Apa ini tandanya Aida emang udah jatuh cinta sama dokter Panji?
Lagian kamu kenapa nanya gitu sih, San?
Dan kenapa juga sikap kamu tuh berubah-berubah ya?
Dulu kamu baik banget sama aku.
Terus tiba-tiba kamu berubah.
Tiba-tiba kamu dingin dan jauhin aku.
Kamu jaga jarak sama aku, San.
Terus kemarin kamu bilang kamu cinta sama aku.
Dan hari ini kamu datang lagi.
Maksud kamu tuh apa sih, San?
Kamu emang mau nyakitin aku ya?
Sampai kapan kamu puas mainin perasaan aku, Sisan?
Aida, demi Tuhan.
Gak pernah sedikit pun terlintas di hati aku.
Untuk nyakitin kamu.
Itu nggak pernah.
Kalau aja situasinya berbeda.
Aku mau kamu kasih aku kesempatan.
Untuk aku mengisi kembali hati kamu.
Ya, San. Ayo, dokter. Seperti.
Artinya kamu emang udah jatuh cinta sama dokter.
Janji, Aida. Untuk apa?
Panji nyuruh.
Datang ke sini. Maksudnya

mo ak mountains
Aku pikir kamu nggak datang, Aida.
Terima kasih ya.
Ini semua maksudnya apa, dokter?
Khusus untuk kamu.
Kamu istimewa buat aku.
Apa kamu bersedia?
Bukannya cincin itu.
Lambang dari ikatan cinta yang sangat kuat.
Bukannya cincin itu lambang dari hubungan yang...
Aku mau serius sama kamu.
Aku sangat mencintai kamu, Aida.
Ini bukan yang pertama kali aku ucapkan, kan?
Kamu mau menerima cincin ini sebagai tanda.
Bahwa aku ingin serius.
Berhubungan dengan kamu, Aida.
Jangan terima cincin itu.
Dokter Panji ingin memiliki kamu seutuh.
Karena jantung yang ada dalam tubuh kamu itu.
Adalah jantung milik tunangan Dokter Panji.
Apa itu betul, dokter?
Sampai jumpa.